Terima kasih banyak, Bu.
Nah, kalau dilihat oleh-olehnya.
Bandeng Presto Lingko Babat.
Udah ketebak kan saya lagi ada di mana?
Saya ada di Kota Semarang.
Nah, di Kota Semarang ini.
Pertama kali saya datang yang langsung kepikiran adalah
Beli oleh-oleh buat keluarga di rumah.
Ada bandeng presto.
Ada tahu bakso, ada lumpia.
Semuanya ada di Jalan Pandanaran nih.
Mulai dari kaki lima sampai pertokoan.
Bisa Anda pilih sesuai dengan budget.
Ataupun selera Anda tentunya.
Berhubung saya sudah ada di Kota Semarang,
Ini juga menjadi titik terakhir perjalanan.
Jelajah mudik tim CNN Indonesia.
Di jalur Pantura.
Dari titik Jakarta sampai ke kota Semarang.
Sejauh 470 km.
Ada sejumlah hal dan juga catatan.
Memang yang kami temukan di sepanjang perjalanan.
Mulai dari kesiapan jalan tol,
Lalu menelusuri jalur Pantura Lama.
Sampai mencicipi sejumlah kuliner khas.
Yang ada di sejumlah kota-kota yang kita singgahi.
Tapi ada juga nih.
Beberapa hal yang bisa menjadi catatan.
Bagi para calon pemudik.
Yang akan melakukan perjalanan mudik.
Di Lebaran tahun
Dan bisa diikuti sebagai panduan perjalanan Anda.
Yang pertama adalah mengenai kondisi jalan.
Di rute Pantura.
Dari penjelajahan mudik yang dilakukan,
Ada dua jalur yang kita lewati.
Yang pertama adalah jalan tol.
Mulai dari Jakarta Cikampek sampai ke tol Semarang Batang.
Serta jalur Pantura Lawas.
Dari titik Simpang Jomin sampai ke kota Cirebon.
Masing-masing dari jalur ini.
Terlihat masih ada sejumlah proses pengerjaan jalan.
Agar bisa digunakan oleh para pemudik.

Kita berharap.
Semoga sebelum momen mudik Lebaran tiba,
Kedua jalur ini sudah bisa diselesaikan.
Agar bisa menciptakan rasa aman dan juga nyaman.
Bagi para pemudik nantinya.
Catatan mengenai jalur Pantura.
Juga tergambarkan dari kisah.
Masih bertahannya sejumlah tempat.
Peristirahatan di jalur.
Yang pernah menjadi primadona.
Kala mudik Lebaran tiba tersebut.
Jalur Pantura Lama yang kini juga tengah berbenah.
Bisa dijadikan sebagai rute alternatif.
Para pemudik sambil bernostalgia.
Jalur ini juga bisa menjadi bagian.
Dari langkah antisipasi kepadatan.
Yang terjadi di rute tol.
Menuju ke arah Jawa Tengah.
Sambil berwisata di Kota Lama Semarang.
Saya juga akan memberikan informasi tentang
Catatan kedua yang harus dipersiapkan oleh
Para calon pemudik di momen Lebaran 2000.
Yang pertama adalah bagi Anda yang akan
Melakukan perjalanan jarak jauh dengan menggunakan
Kendaraan pribadi, pastikan kendaraan Anda
Dalam kondisi prima.
Periksalah kendaraan baik secara mandiri atau
Dipercayakan kepada bengkel-bengkel.
Langganan Anda. Lalu yang kedua,
Persiapkan juga barang-barang bawaan yang mungkin aja.
Diperlukan ketika di perjalanan.
Mulai dari dongkrak, lalu juga
Ada kunci pas, kotak P3K.
Atau kalau bisa alat pemadam api ringan.
Ataupun APAR. Dan yang terakhir adalah
Rencanakan perjalanan Anda.
Khususnya untuk rute baik jalur.
Mana yang akan dilintasi dan juga titik-titik.
Pemberhentian mana yang akan disinggahi.
Untuk dijadikan sebagai tempat.
Beristirahat. Karena beristirahat.
Sangat penting ketika Anda sedang melakukan perjalanan.
Jarak jauh lebih dari
Ataupun 3 jam. Yang paling penting adalah
Tetap jaga kondisi Anda agar
Perjalanan aman, nyaman.
Dan selamat sampai ke
Tempat tujuan. Akhir kata,
Tim Jelajah Mudik CNN Indonesia.
Jalur Pantura mengucapkan undur diri.
Dan selamat berlebaran.
Soni Sulistiono, Semarang.